Jembatan penyeberangan multiguna atau Skybridge Tanah Abang, Jakarta Pusat mulai dilengkapi 19 kursi pengunjung.
Penyediaan kursi ini diprioritaskan bagi ibu hamil, lanjut usia, anak-anak, dan kaum disabilitas.
Kursi-kursi kayu berukuran 1,5 meter ini siap dipasang pemerintah Provinsi DKI Jakarta di jembatan penyeberangan multiguna atau Skybridge Tanah Abang, Jakarta Pusat, Senin siang.
Kursi dipasang di pinggir jembatan penyeberangan agar tidak mengganggu aktivitas jual beli maupun pejalan kaki.
Pemerintah DKI Jakarta memasang 19 kursi untuk memberi kenyamanan bagi ibu hamil, orang lanjut usia, anak-anak, dan penyandang disabilitas.
Keberadaan kursi ini juga membuat suasana jembatan penyeberangan terlihat kian rapi.
Enak sih, banyak gunanya kan kalau capek bisa istirahat dulu, bisa rehatan dulu. Sangat berguna gak sih? Sangat. Terus sih kan pinggirannya juga aman ya, udah dikasih penjagaan, jadi enak lah, nyaman. Kursi prioritas yang memang untuk pengunjung, terutama diutamakan untuk.
Ibu hamil, manula, dan anak kecil yang untuk pengunjung yang membawa anak kecil, total semuanya 19 unit. 19.
Mungkin kursi-kursi ini tidak bisa dipindahkan. Jadi nanti.
Panjang jembatan penyeberangan multifungsi yang menghubungkan Stasiun Tanah Abang dan Pasar Blok F memang cukup merepotkan ibu hamil.
Orang lanjut usia yang ingin berbelanja.
Fasilitas kursi ini diharapkan membuat masyarakat makin nyaman tanpa harus beristirahat duduk di lantai.